Salah satu media sosial yang pernah populer di Indonesia, Path, resmi mengucap perpisahan pada hari ini.
Path mengakhiri perjalanannya selama 8 tahun sejak 2000.
Pengumuman itu tercantum pada blog maupun situs resmi Path.
Path menyebut akan menghentikan layanan secara keseluruhan.
Pengguna Path tidak lagi dapat menggunakan layanan backup data yang telah disediakan hingga 18 Oktober 2020.
Path juga menyatakan tidak lagi menyimpan salinan data penggunanya.
Media sosial yang lahir pada 2010 ini sempat populer di Indonesia dan menjadi salah satu media sosial utama.